Korban anak-anak ini tiba di Rumah Sakit Indonesia di Gaza pada Rabu dini hari.
Dengan tubuh yang penuh luka dan rasa sakit yang luar biasa.
Kerabat dan tim medis terus berupaya membuat mereka tetap sadar.
Kondisi rumah sakit yang serba terbatas tak menjadi halangan untuk melakukan penyelamatan.
Serangan Israel pada Selasa menewaskan lebih dari 700 warga Palestina.
Ini menjadi angka tertinggi korban tewas dalam 24 jam sejak perang pecah pada 7 Oktober lalu.
Kepanikan juga terjadi di luar Rumah Sakit Indonesia di Beit Gaza.
Ambulans ini tiba dalam situasi gelap karena generator listrik kehabisan bahan bakar.
Dengan lampu dari ponsel beberapa staf.
Ambulans ini mengantarkan korban lain yang berjatuhan akibat serangan Israel.
Situasi ini juga beresiko bagi pasien yang bergantung dengan alat, termasuk inkubator bayi.
Tim medis berupaya mengutamakan ruangan kritis untuk mendapatkan aliran listrik.
Kisah lain datang dari seorang bayi yang baru lahir ini.
Ia harus kehilangan ibunya.
Ya, serangan Israel di Khan Yunis menewaskan ibunya yang saat itu tengah dalam kondisi hamil.
Sang ibu yang terluka parah sempat dibawa ke rumah sakit dan langsung melakukan operasi.
Para dokter berhasil menyelamatkan bayi mungil ini, namun ibunya meninggal dunia.
Kementerian Kesehatan Palestina mengatakan sedikitnya 40 pusat kesehatan di Gaza telah berhenti beroperasi.
Sementara semua rumah sakit yang tetap beroperasi tidak lagi mampu menangani semua korban luka.
Yang jumlahnya terus bertambah.